jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
조이서 IQ 162의 천재. Pencinta drama Korea, Anda mungkin masih ingat dengan serial yang satu ini, Itaewon Class.
Drama seri yang ditayangkan di layanan streaming berbayar pada 2020 lalu dibintangi oleh Park Seo Joon dan Kim Dami. 쉬울 거라고 생각 안 했어. 어렵게 하면 되지.
Sesuai judulnya, serial ini mengambil lokasi di Itaewon, salah satu distrik di kota Seoul, Korea Selatan.
Kawasan ini disebut-sebut semakin terkenal setelah menjadi lokasi syuting Itaewon Class.
Beberapa spot syuting seperti jembatan.
Hingga pemandangan Namsan Tower dari kejauhan menjadi magnet bagi pengunjung.
Itaewon Dong dikenal sebagai salah satu pusat hiburan malam di Korea Selatan yang tak pernah sepi pengunjung.
Ada lebih dari 2.000 toko berjejer di kawasan ini.
Jalan menanjak tidak menyurutkan kehadiran pengunjung yang mayoritas adalah anak muda.
Untuk menghabiskan waktu di restoran, bar, dan klub malam di Itaewon. Insiden yang melibatkan kerumunan massa memperingatkan bahwa crowd control.
Kemudian juga menjaga mental kolektif massa agar terhindar dari hal-hal yang ada di luar ekspektasi, apalagi kan setelah pasca pandemi banyak sekali event tidak hanya di Seoul, tidak hanya di Korea Selatan, di Indonesia pun di banyak negara banyak menggelar event-event sehingga rasa haus masyarakat yang tertahan selama 2 tahun itu memang keluar semuanya. Iya. Ya, ini menarik sih memang karena di waktu yang bersamaan kita juga ada konser yang dibatalkan hari ketiganya itu di Istora Senayan kan ya. Memang kalau melihat pola trennya itu, ya itu memang kebetulan sedang serangkaian event.
Orang itu membludak massanya di situ tuh.
Cuma yang perlu saya tegaskan di sini kalau masalah mental kolektif ini mirip-mirip tapi sama nih.
Antara yang demo, yang kerumunan demo, dan kerumunan orang yang tidak punya tujuan bersama.
Kalau demo, kalau orang punya tujuan bersama, emosinya kolektif.
Maksudnya cara berpikirnya sama, ada trigger yang sama, ada.
Ada apa namanya?
Ada musuh yang sama, ada pemicu yang sama biasanya di situ.
Jadi kalau ada terjadi suatu kerusuhan biasanya clash atau agresi.
Sedangkan kalau yang di acara seperti di Kanjuruhan, terus kemudian di Itaewon.
Dan di beberapa konser yang sempat memakan korban jiwa seperti ini.
Itu orang berkumpul pada waktu bersamaan tanpa tujuan yang sama ya.
Bukan ada ini, bukan ada apa namanya tujuan kaos gitu loh.
Cuma pengen senang-senang bareng.
Nah, ini kejadiannya adalah sering kali bukan sebuah emosi yang kompleks gitu ya.
Yang saya lihat itu adalah ada trigger di saat orang overcrowded dan di situ nggak bisa escape di situ.
Komponennya selalu tiga nih.
Satu tempatnya itu nggak memungkinkan orang untuk bisa keluar.
Kemudian ada trigger, dan trigger ini bermacam-macam di setiap kasus.
Terus kemudian orang tidak bisa dimobilisasi.
Trigger ini kan bayangkan nih kalau misalnya ada satu tempat.

Ini kayak suatu apa ya?
orangnya sudah berkerumun
Suatu zat yang padat di sini.
Ada satu trigger tuh zatnya itu akan mau meledak gitu kayak petasan.
Mesiunya mau ke mana-mana gitu.
Kalau nggak ada tempat yang bisa mengkontain atau nggak ada aliran keluarnya, ya sudah.
Dia meledak di situ atau kasusnya akan korban jiwa.
Kasusnya macam-macam loh.
Misalnya kan kalau di kemarin kan ada yang saling dorong mendorong.
Di beberapa kasus crowd crush sama stampede itu.
Triggernya itu misalnya ada yang teriak, ada yang pegang senjata.
Atau ada yang pakai pepper spray.
Waktu lagi padat gitu, kayak yang sini si Taiwan, kasus di Amerika.
Ada yang pakai pepper spray untuk melerai orang berantem.
Orang pada berlarian, dia di crowd crush.
Trigger-triggernya itu seakan-akan simple.
Tapi karena itu tadi dipadukan dengan faktor orang berkumpul dengan tempat escape yang terbatas.
Ya sudah, satu trigger kecil terjadi, efeknya domino.

Mereka berdesakan dan kehabisan nafas seperti itu.
Ini lebih pada survival instinct di tempat yang membuat kita itu berdesakan dan akhirnya kehabisan nafas.
Alih-alih daripada emosi marah bersama seperti di demo atau aksi kolektif gitu yang terjadi biasanya.
Kalau begitu pengendalian massa, pengendalian kerumunan atau crowd control seperti judul kita malam hari ini.
Ketika berhadapan dengan massa.
Kadang kalau mungkin di dalam satu kerumunan itu cenderung impulsif.
Atau mungkin mereka tidak bisa berpikir panjang dan juga rasional.
Nah, bagaimana crowd control yang seharusnya, Mas Noval?
Crowd control ini jauh terjadi, seharusnya jauh terjadi sebelum acara itu ada.
misalnya kalau kita mau mengumpulkan orang kita harus paham kapasitasnya

Mulai over capacity, kita harus segera menyetopnya.
Ini kalau dari segi penyelenggara ya.
Kalau dari segi audiensnya sendiri, memang sih logisnya itu kita segera sadar ketika tempat itu sudah mulai overcrowded, itu ada kajiannya itu.
Ketika satu sekian meter diisi oleh beberapa orang, ada itu.
Ketika mulai rame harusnya kita mulai semakin aware dan ini saatnya keluar sebelum terjadi apa ya.

Seringkali kita itu kalah dengan ya paling nggak ada apa.
Paling bisa berjalan selancar biasanya.
Atau sayang nih saya udah bayar.
Kalau nggak sampai dinikmati sampai terakhir, ya sayang.
Mending di stay di sini, apa yang terjadi nanti ngikut alur aja.
Jadi dari kedua belah pihak itu harus sama-sama sadar.
Cuman ini juga nih, perihal crowd ya.
Ini selalu harus ada pengaturan.
Seringkali ini stampede sama crowd crush itu terjadi kasusnya pada tempat-tempat yang nggak terduga.
yang dimana di situ memang tidak ada aturan atau flow

Kontrol dari massanya. Di India waktu festival keagamaan di sebuah jembatan isinya 20.
Orang langsung ke sana semua. Ada yang isukan jembatan ini mau rubuh, langsung mereka panik.
Kalang kabut, nggak ada crowd control di situ. Atau misalnya dalam konser-konser yang nggak siap dengan.
Over capacity atau di Itaewon yang ini kan nggak ada penyelenggara ya, ini kayak misalnya orang tiba-tiba.
Geruduk Kemang gitu aja, nggak ada organizer, nggak ada apa gitu. Orang nggak tahu flow-nya itu harus ke mana.
Ke kanan, ke kiri, keluarnya ke mana, nggak paham ujung masuknya di mana dan ujung keluarnya di mana.
Bedakan coba ini kalau misalnya saya ambil contoh itu waktu tawaf di Ka'bah itu. Ada flow muter.
Meskipun itu crowd banget dan itu rapat banget, tapi kita sudah punya norma di sana. Ketika mau
Keluar dari lingkaran tawaf, bahkan biasanya diinstruksikan untuk ikutin aja keluar bentar-bentar.
Nanti nambah satu dua putaran kamu bisa keluar ke samping karena sudah ada sistem, ada flow. Oke.
Flow, sistem, dan pengaturan. Ini jauh-jauh sebelum crowd itu terjadi, mestinya harus diperhatikan.
Nah, itu yang kadang luput. Artinya untuk mengantisipasi itu yang juga penting adalah.
Orang atau pihak yang bertanggung jawab ini tidak ketika berhadapan dengan massa atau pengendalian.
Massa ini bukan hanya menjadi tanggung jawab aparat, karena kalau kita lihat apa yang terjadi.
Mungkin di beberapa event konser ini pun juga menjadi tanggung jawab dari panitia yang kadang.
Luput untuk memikirkan antisipasi skenario ini, Mas Noval?
Ya, seperti itu juga ini ya. Kalau dari kita sendiri nih, kalau misalnya sudah itu panitia begitu, terus.
Kemudian pengendali acara keamanan seperti itu. Kita sebagai audiens di sana itu juga karena kasusnya.
Sudah mulai banyak ya ini, mungkin kita harus mulai belajar norma baru ini. Kita harus segera sadar kapan.
Saatnya udah mulai meninggalkan venue ketika udah mulai overcrowded. Yang lebih kelihatan overcrowded.
Itu sebenarnya pihak ketiga ketika mereka lihat kita dari jauh. Kita yang ada di stage itu agak susah, tapi dengan ini semoga bisa lebih aware ya. Sama.
Ke mana pun kita berada, selalu perhatikan jalan keluar dari tempat tersebut. Jangan sampai kita ngalir ikut arus, terjebak aja di situ. Kemudian juga ini mungkin saya tipikal orang yang tidak ini ya, nggak suka mengejar keramaian atau FOMO seperti itu. Tapi saya juga bisa paham bagaimana orang itu merasa nggak mau rugi atau ngerasa harus dapat keuntungan. Tapi pertimbangkan inilah, kalau kita mau mengejar satu kesenangan, kita harus paham.
Resikonya juga ketika ditimbang-timbang resikonya apakah worth it untuk stay di sini ketika situasi.
Sudah mulai memanas, apakah worth it untuk misalnya ini nggak cuma di crowded ini ya, crowded di keluar.
Parkir misalnya. Habis waktu 1 jam untuk keluar parkir ya kalau siap dengan resikonya ya kita.
Harus bersabar di situ. Nah, kalau misalnya kita cuma mau enaknya saja dan jadi egois di sana.
Ya mending dibatalkan saja rencana untuk bergabung dalam kerumunan itu. Ini pertimbangan.
Dari audiens juga perlu diperhatikan di situ. Baik, terima kasih Mas Noval sudah bergabung dengan.
Dialog kita malam hari ini di CNN Indonesia Connected. Selamat malam, sehat selalu. Oke, usai jeda kita.
Akan kembali dengan Anda mungkin yang masih keinget mantan padahal udah putus, sama mungkin.
Kayak Andmesh ya. Seperti di video musik terbarunya bertajuk Putus Tapi Cinta. Sesaat lagi.
Yang tak biasa.